Ini bukan masalah siap nggak siap.
Ini masalah harga diri abang.
Kalau abang terima kerja karena sakit hati sama emak.
Dengan abang terima kerjaan di Lampung.
Kita bisa beli rumah sendiri.
Lu relain aja, Bang.
Kalau abang maunya begitu.
Tati rela serela relanya, Bang.
Kalau emang niat kerja, di sana jangan macem-macem.
Tati juga udah bilangin.
Kalau udah punya duit jangan boros.
Ingat tujuan utama apaan?
Beli rumah, Mak.
Tati juga udah bilangin.
Mau ke dalam.
Lu mau pergi begitu aja?
Belakang ojak ngilu.
Lagian abang biji melinjo didudukin.
Ntar mak doain biar lo selamat sampai sono.
Makasih, Mak. Amin.
Bang Ojak cuma minta.
Aja kalau lu udah berangkat. Ya.
Mak, ntar pas ojak di Lampung, titip Tati ya, Mak.
Gak usah pakai dititipin, udah pasti dijagain.
Ntar tiap hari si Tati dipelototin sama emak.
Ojak pamit ya, Mak.
Biar kata udah laki bini kagak baik pelukan depan umum.
Ntar aja di rumah.
Di rumah gak sempet, Mak.
Gue sekarang mau kerja di Lampung.
Saya yang dari kampung.
Kerja ke Jakarta. Kamu yang dari Jakarta malah kerja di kampung.
Bukan kampung, Tis, tapi Lampung.
Jangan marah atuh.
Kata bapak saya, salah denger mah biasa.
Ah, udah anterin gua ke depan ya.
Assalamualaikum, Bang Ojak. Assalamualaikum, Bang Ojak.
Ngojek kagak?
Si Ojaknya kagak ada.
Kerja ke Lampung.
Kata siapa? Kata gue.
bang wajah kagak ada
bang wajah kagak ada
bang wajah bingung
tidak kita pergi dulu
Saya mau ketemu Ani, Mak.
Saya mau minta maaf udah ngerjain temennya.
Kagak ada orangnya.
Masa sih, Mak?
Lo gak percaya sama gue?
Kalau lo percaya, bawa nih rantang.
Terima kasih, Mak. Tapi saya udah sarapan.
Bukan buat Allah, tapi buat si Udin.
Justru itu, gue minta diajarin sama lu. Ajarin apa, Be? Ajarin cara ngomong di depan warga. Gua kan nyalonin jadi ketua RW. Be, Kalau Ya.
Menurut buku yang saya baca.
Dengan latihan, kita bisa meningkatkan kemampuan kita.
Lah, kok kita?
Pan yang nyalonin jadi ketua RW cuma gua.
Eh, ngapa lari?
Saya cuma jalan cepat.
Babe kenapa lari?
Ini dari mak abang.
Lo mau baik-baikin gua?
Tapi beneran ini dari mak abang.
Terima kasih, Bang.
Tapi saya belum.
Lapar.
Lo gak ngehargain emak gua.
Kalau lo ngehargain emak gua.
Gua sih yakin.
Saingan gua kali ini cuma si Imron.
Yang sekarang jadi ketua RW.
Tenang aja, Be.
Menurut hasil survei.
Kok dia doang yang lo tegur?
Lo gak suka masakan mak gue?
Kalau lo suka.
Gue mesti gimana?
Sebagai calon ketua RW.
Kalau orang setua babe.
Masih punya energi untuk membangun nusa dan bangsa.
Visi dan misi Babe sebagai calon ketua RW?
Ngapa jadi lu yang nanya gua?
Udah, Bang.
Saya boleh pergi ya?
Jangan main pergi aja loh.
Balikin tuh rantang.
Lo udah mau dukung gua.
Saya juga terima kasih.
Babe udah temenin saya jalan kaki.
Jadi gak berasa capek.
Jadi gue udah jalan sampai pangkalan.
Bisa-bisanya tuh bocah ngerjain gue ya.
Ajak ngobrol ujuk-ujuk tahu-tahu sampai pangkalan.
Anak kampung masih jauh lagi.